Pada saat pegawai koperasi simpan pinjam ini menyatakan bahwa ini sudah menjadi mayat.
Jawaban daripada dia, ibu saya ini masih hidup.
Tiap hari masih saya berikan minum susu.
Kemudian sambil menyisir dan rambutnya rontok semua.
Fakta baru terungkap dalam kasus 4 orang yang tewas mengering dalam satu rumah di Kalideres, Jakarta Barat.
Menurut polisi, pada 13 Mei 2022, salah satu penghuni rumah yakni RM sudah meninggal dunia.
Fakta itu diperoleh berdasarkan keterangan tiga orang saksi.
Yakni seorang pegawai koperasi simpan pinjam dan dua orang makelar yang sempat masuk ke dalam rumah keluarga itu.
pada tanggal tiga belas mei rekan rekan sekalian
Rekan-rekan sekalian, ternyata media.
Ini bertemu dengan salah
Satu pegawai koperasi simpan pinjam. Oleh karenanya diniatkan untuk digadaikan sertifikat rumah ini.
Pegawai koperasi dan dua maklar itu memenuhi permintaan BG.
Yang berniat menggadaikan rumah tersebut senilai Rp1,2 miliar.
Namun karena sertifikat rumah atas nama RM.
Pegawai koperasi ingin bertemu dengan pemilik sertifikat.
Sejak tiba di depan rumah, para pegawai dan kedua makelar sudah curiga karena mencium bau tidak sedap.
Namun saat itu BG mengaku bau menyengat berasal dari selokan.
Pada saat itu diterima oleh almarhum Budianto. Begitu.
Membuka gerbang, langsung terasa bau busuk yang.
Luar biasa pada bulan Mei, 13 Mei. Ditanya.
Kepada pihak rumah, kok bau seperti ini, dijawab bahwa ini.
Got yang lupa dibersihkan. Setelah masuk.
Ke dalam rumah, bau busuk semakin tajam.
Berasal dari salah satu kamar yang gelap.
Ditemani D, sang pegawai koperasi masuk ke dalam kamar.
Ia terkejut saat melihat RM yang terbaring di tempat tidur.
Pada saat dibangunkan untuk mengecek sertifikat ini.
Dipegang-pegang, ini agak gembur, agak curiga.
Tanpa sepengetahuan Dian, salah satu korban.
Pegawai koperasi simpan pinjam ini menghidupkan flash HP-nya.
Begitu dilihat, langsung yang bersangkutan teriak.
Takbir, Allahu Akbar. Ini sudah mayat.
Di tanggal 13 Mei.
Ketiga saksi itu kemudian segera pergi dari rumah.
Namun mereka dilarang oleh BG untuk melapor ke ketua RT atau polisi.
Mengajak dua saksi yang lain segera keluar.
Dan salah satu saksi ini dikejar oleh.
Pak, jangan sampai dilaporkan ke polisi.
Jangan dilaporkan pihak RT ataupun warga sini. Tolong.
Empat jenazah sekeluarga yang mengering dalam sebuah rumah di Kalideres.
Adalah pasangan suami istri RG dan RM.
Anaknya DF dan adiknya RG berinisial BG.
Ditreskrim Umpolda Metro Jaya memastikan penyebab tewasnya para korban.
Bukan karena kelaparan.
Tim Liputan CNN Indonesia.